Ya, filosofi sepak bola Indonesia yang disingkat Filanesia akan menjadi gaya bermain yang akan diterapkan oleh Timnas U17 di Piala Dunia nanti.
Hal ini dinyatakan Bima Sakti dalam konferensi pers yang digelar pada Selasa di Jakarta.
Yang proaktif ketika bertahan akan menjadi intisari permainan anak-anak asuh Bima Sakti.
Hanya saja Bima mengingatkan publik bahwa butuh waktu agar Muhammad Iqbal dan kawan-kawan mampu menerapkan gaya bermain tersebut secara sempurna.

Timnas U17 di Jerman nanti. Meski demikian, Welber tidak akan ikut dalam pertandingan uji coba melawan Timnas U17 Korea Selatan Rabu nanti karena mengikuti kompetisi bersama klubnya di Brasil.
Bima juga menjelaskan bahwa masih ada dua slot lagi yang dapat diisi oleh pemain-pemain diaspora.
Kemungkinan besar pemain-pemain tersebut akan bergabung ketika TC di Jerman.